Meski telah dipastikan menjalani protokol kesehatan sebelum berangkat dan setiba di Mekah, Arab Saudi,
Orang anggota jemaah umroh Indonesia terkonfirmasi positif COVID-19 saat menjalani ibadah umroh.
Kementerian Agama memastikan para jamaah tersebut menjalani karantina.
Berdasarkan data yang dihimpun Kementerian Agama, 13 orang positif COVID-19 itu Nah, setelah di swab mendapatkan hasilnya negatif semua, alhamdulillah.
Antara lain 8 orang yang berangkat di kloter pertama 1 November.
Orang jamaah dari kloter kedua yang berangkat 3 November.
Sedangkan jamaah kloter ketiga 8 November, semua hasil tes swab mereka setiba di Arab Saudi negatif.